Kasus pengoplosan produk kosmetik yang diungkap Polda Jawa Timur terus berlanjut.
Polisi akan memanggil 6 artis yang mendukung produk kosmetik oplosan ini.
Mereka akan diperiksa sebagai saksi terkait keterlibatannya dalam memasarkan produk di media sosial.
Pemanggilan 7 artis ternama yang menjadi pengendorse kosmetik oplosan di Kediri, Jawa Timur ini.
Dilakukan setelah tim penyidik Ditreskrimsus Polda Jatim.
Melakukan pemeriksaan terhadap tersangka.
Dalam keterangannya, produsen kosmetik dan obat kecantikan ilegal asal Kediri, Jawa Timur.
Mengaku pernah dipromosikan oleh sejumlah artis ibu kota melalui media sosial.
Karena itu, polisi akan menjajaki apakah sebelumnya para artis mengetahui produk ini ilegal atau tidak.
Dalam proses promosinya itu dia seolah-olah menggunakan produk itu.
Nah, ini nanti kaitan dengan masalah urgensi.
Untuk segera melakukan permintaan keterangan, pemanggilan saksi-saksi.
Akan kita lakukan sesuai dengan tahapan-tahapan yang memang dibutuhkan untuk proses penyidikan yang kita lakukan.
Dari keterangan tersangka, para artis ini menerima honor antara 7 hingga 15 juta rupiah setiap 2 minggunya.
Salah satu tugasnya yakni berfoto dengan memegang merek kemudian diupload di Instagram dan website rumah kecantikan.